Kami juga mengecam tindakan kepolisian yang tidak taat terhadap prosedur hukum, yang tidak boleh, yang seharusnya tidak boleh mengedepankan pilihan politik ya, sehingga penegakan hukum kemudian diabaikan. Mudah-mudahan masyarakat ini bisa terbuka.
Bahwa pemerintah tidak akan melakukan serangkaian kegiatan yang bertujuan untuk menyengsarakan rakyatnya.